Bu, assalamualaikum Bu.

Alhamdulillah baik, Pak. Mari silakan masuk, Pak.

Kok yang dicium rambut sih, Pak?
Pakai malu-malu kucing segala, dicium sama lakin diri.
Kayak ABG pertama kali dicium sama pacar aja lu, Ndin.
Kalau lo happy, kan gue juga happy liatnya, Din.
Nanti pulang sekolah dijemput sama driver ya.
Udah, sekarang kita masuk yuk.

Iya sayang, udah main dulu lagi.
Aku diantarin sama mama aku dong.

Ya iyalah, mamanya cantik.
Soalnya kayaknya sekarang udah bahagia gitu.
Lihat tuh Rena.
Rena bahagia banget karena lu udah pulang.

Lo harus bahagia, lo harus senang.

Soalnya gue kalau lu lagi berantem.
Ini kenapa ini bos gue?
Makasih ya, selama gue gak ada.
Lo udah jagain Rena terus.
Dan lindungi Rena.
Ya enggak, kenapa?

Kita ketemu di Alabama Cafe.
Ya udah, habis gue meeting ya.

Oke, gak masalah.

Ada yang bisa saya bantu?
Ini saya mau jual tas saya.

Sebentar ya, Mbak.
Saya cek dulu ya Mbak kondisinya.
Untuk menafsirkan harganya.

Kayaknya tasnya udah lama Mbak pakai ya.
Terus modelnya lama.
Oh, iya, emang modelnya lama, tapi masih banyak yang cari kok.
Udah deh 50 juta ya.

Paling saya bisa kasih harga 37.500.000.

Butuh uang 50 juta.

Yaudah kalau misalnya nggak bisa.
Saya cari butik lain aja.
Yaudah, gak apa-apa, Mbak.
Kalau gue jual dengan harga 30.500.000.
Ke mana lagi gue harus cari sisanya?
Mending gue cari butik lain aja.
Pokoknya gue harus dapetin uang itu segera.

oke deh kalau gitu kita pulang ya
Aku mau jalan-jalan dulu sama mama sama Ancus.
Kan udah lama nggak jalan-jalan.

Habis jam dari Om Baik rusak.

Oke, kita beli jam baru ya.
Sekarang kita jalan ke mall, oke?
Ayo. Yang baru.

Bu, assalamualaikum, Bu.
Ibu apa kabar?
Alhamdulillah baik, Pak.

Iya, maksud saya ke sini, saya ingin ketemu dengan.
bu astrid ada
Sayang sekali, Pak.
Kebetulan Bu Astrinya lagi izin keluar kota.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya datang ke sini karena.
Ingin menanyakan soal.
Yang dulu mengadopsi anak yang sempat dibawa istri saya ke sini beberapa tahun lalu.
Iya, Ibu Nadia.
Setahu saya orang yang mengadopsi anak itu.

Karena saya ketemu sendiri.

Ditinggalkan di panti asuhan.
Ya, Bu Nadia bilang anaknya itu udah.

Kenapa Pak Nino bisa berpikir?
Kalau anak itu meninggal?
Kok aneh ya?
Saya memang sudah pernah ketemu.
Tapi hari ini saya memang sengaja untuk.
Sudah nggak aktif, Bu.

Ada update terbaru.

Saya minta untuk.
Menghubungi langsung ke Bu Nadia nya.

Apa pun ke Bapak.
Tapi yang jelas,
Orang yang mengadopsi anak itu.
Bukan Bu Nadia.
Kok aneh ya?

Kenapa ada orang yang ingin menipu aku?
Kalau memang bukan Bu Nadia.
Apa saya boleh tahu?
Saya datang ke sini dengan tujuan.
Golongan darah dari.
Anak yang diadopsi itu.
Ibu punya datanya?
Kami punya datanya.
kami tidak tahu

Kami tidak bisa memberikan informasi itu.

Tapi saya bukan sembarangan orang.
Saya suami dari.
Istri saya yang dulu sempat bawa anak itu.

Tetap tidak bisa, Pak.
Semua ada aturannya.
Yaudah kalau begitu.
Terima kasih buat waktunya.
Saya.
kenapa pak nino jadi

tanya pak aldebaran
pak aldebaran pak aldebaran
apa yang terjadi
pak aldebaran pak aldebaran
apa yang terjadi
pak aldebaran pak aldebaran
apa yang terjadi
pak aldebaran pak aldebaran
apa yang terjadi
pak aldebaran pak aldebaran
apa yang terjadi
Ada.
Apa ya?

apa yang terjadi
Mencari anak.
Itu.
pak aldebaran pak aldebaran
apa yang terjadi

Beneran?